Ikatan Alumni Teknik Fisika ITB menggelar vaksin mandiri COVID-19 gratis kepada masyarakat umum di kawasan Jagakarsa, Jakarta Selatan.
Ketua Ikatan Alumni Teknik Fisika ITB Nugroho Wibisono mengatakan,
Acara vaksin mandiri digelar untuk membantu pemerintah meratakan distribusi vaksin kepada masyarakat.
Selain itu, acara vaksin mandiri digelar untuk mendukung program pemerintah untuk mewujudkan herd immunity.
Acara vaksin mandiri ini digelar 14 dan 15 Agustus 2021 dengan target 1.000 orang penerima vaksin.
Vaksin yang digunakan adalah AstraZeneca yang disediakan oleh Puskesmas Jagakarsa, Jakarta Selatan.
Kita ingin supaya cakupan vaksinasi ini lebih luas ya di Indonesia, khususnya di Jakarta juga, dan ini menyasar masyarakat umum.
Kita menargetkan sekitar 800 sampai 1.000 orang, mudah-mudahan bisa terlaksana dengan baik.
Dan ini bisa terselenggara atas kerjasama semua elemen masyarakat.
Dan kita ingin juga mendukung program pemerintah Republik Indonesia untuk mempercepat program vaksinasi.
Kemudian kita juga ingin membantu meningkatkan herd immunity di wilayah Indonesia.
Acara vaksin mandiri ini pun mendapat respon positif dari masyarakat.
Apalagi masih banyak generasi muda yang belum mendapatkan kesempatan vaksin.
Kenapa baru vaksin pertama?
Soalnya udah lama sih mau nyari vaksin yang AstraZeneca.
Terus baru aja tahu sekarang, biasanya full orang, jadi nggak dapat kuota.
Kenapa lebih nyarinya AstraZeneca?
Dari temen sih, kayak dari mulut ke mulut kalau misalnya AstraZeneca tuh kayak lebih mempan sih buat mereka.
Vaksin pertama, Pak.
Bisa ceritain nggak ini kenapa baru vaksin pertama? Oh.
Jadi emang dari RT juga saya disarankan untuk vaksin di sini.
Tadi setelah vaksin pertama gimana tanggapannya? Kesannya? Nggak ada rasa apa-apa, biasa aja.
Menurut epidemiolog Universitas Indonesia Pandu Riono, upaya percepatan vaksinasi menjadi salah satu kunci untuk mengendalikan pandemi.
Jika pemberian vaksin mampu 2 juta per hari,
Maka pada bulan Desember 2021.
Dengan begitu, mulai awal tahun 2022, seluruh aktivitas masyarakat bisa masuk fase normalisasi.
Ada studi yang menarik, ya kan, bahwa dengan kecepatan vaksinasi, dengan cukupan cukup, kita bisa memperlambat mutasi.
Nah, mutasinya bisa diperlambat. Yang kita khawatirkan mutasi kan, virusnya membuat menjadi lebih sulit diatasi.
Dengan demikian maka pilihannya kita berusaha menggenjot dan mengejar cakupan vaksinasi secepat-cepatnya, sebanyak-banyaknya untuk mengendalikan pandemi.
Dengan kita kendalikan pandemi, kita tidak perlu lagi melakukan pengetatan seperti PPKM level 4, gitu kan.
Mungkin hanya level 2. Level 2 itu ada pembatasan yang sifatnya terbatas, misalnya akses ke publik transportasi,
atau akses ke kesehatan
Akses ke tempat umum harus menunjukkan sudah divaksinasi.
Pandu Riono menjelaskan cara pengendalian pandemi adalah dengan menurunkan penularan, mencegah orang banyak masuk rumah sakit, dan mencegah kematian.
Masyarakat juga harus terus-menerus diedukasi pentingnya 5M, sehingga ke depan kita bisa hidup berdampingan dengan COVID-19.
Arief Kurniawan, Indra Raharja, Jakarta.